Adikku Nima, begitu cepat kau pergi.
Kami turut berduka cita atas kematian Putri Nima, Pangeran.
Aku juga turut berduka cita, Tuhan.
Darah harus dibayarkan darah.
Akan kubalas dendam kematian adikku.
Siapa orang tadi?
Jurus kanuragannya sangat hebat.
Sepertinya aku pernah melihat jurus lelaki itu.
Jurus yang kekuatannya dahsyat.
Apa itu terjadi saat kau bertempur dengannya kemarin?
Kalau benar seperti dugaanku.
Tampaknya seperti itu.
Musuh yang sama kita hadapi kemarin malam di perkampungan.
Orang itu adalah Siliwangi.
Kita harus melaporkan kepada Tuan Wang.
Aku harus segera waspada.
Apakah benar kata Nyi Rompang?
Siliwangi tidak mengenaliku.
Kenapa kau bisa berada di istana?
Ini sangat berbahaya, Rai.
Kami datang di waktu yang tepat.
Kau pasti sudah diringkus, Rai.
Aku memang ceroboh.
Tugas yang ayahanda.
Berikan pada dirimu.
Kau sudah melaksanakan.
Tugas apa maksudmu, Raka?
Tugas untuk mengambil tombak.
Antaboga di Gunung Selamat.
Kau sudah melaksanakannya.
Surawisesa mengemban tugas itu.
Aku baru tahu.
Bagaimana aku harus menjawabnya?
Sudahlah, putraku Walangsungsang.
Kita akan bahas masalah itu nanti.
Sekarang kita pergi dari sini.
Sudah mengenali kita.
Jika berlama-lama di sini.
Baik, Ayahanda.
kau telah berhasil
Aku harus.
kita kembali ke penjajaran
aku harus menolaknya
Dahulu.
Untuk apa kau menyelamatkannya?
Dia berniat untuk membunuhmu.
Jadi untuk apa nih, Mas?
Biarkan saja dia mati dengan kutukannya.
Kita kembali ke Pajajaran.
Apa yang sudah kau katakan?
Aku sudah berjanji kepadanya untuk menolong dia.
Maka aku harus segera menepati janjiku.
Maka kita dapat menemukan tombak ini.
Mungkin itu tidak akan terjadi.
Aku sangat bangga padamu.
Aku mesti banyak belajar darimu. Mari. Mari. Adikku Nima, begitu cepat kau pergi.
Akan kukejar ke ujung dunia sekalipun.
Dan akan kubunuh kau dengan cara yang paling menyakitkan.
Kita berhenti sejenak, Ayahanda.
Terhadap Rai Surawisesa.
Jika ia dipaksakan untuk berjalan terus, Ayahanda.
Sebaiknya kita melanjutkan perjalanan saja.
Wangdi sebentar lagi akan datang kemari, Raka.
Nyawa kita dalam bahaya.
Benar apa yang dikatakan oleh Raka.
Sebaiknya kita beristirahat untuk sejenak.
Gunakan waktu istirahat itu.
Untuk menyalurkan hawa murni.
Sandika, Ayahanda.
Putraku Walangsungsang.
Untuk menyalurkan hawa murni.
Sandika Ayahanda.
Akan berjaga-jaga di sekitar.
Sekitar sini. Mari, Rai.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aku
bismillah ayah anda
Yang datang.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Lagi.
Di sana.
kau itu snowoman
Aku
jangan k bait
ini tidak benar bersamaan ketika
Akhirnya.
Tiba juga aku di wilayah Gunung Selamat.
Aku terpaksa menggunakan caping penyamaran.
Agar aku tidak menemui masalah.
Karena sekarang aku memiliki wajah seorang penjahat.
Di mana tombak Antaboga itu berada?
Aku harus segera menemukannya.
Sebaiknya aku memohon petunjuk kepada Dewata yang Agung.
Berilah aku petunjuk.
Di mana tombak Antaboga itu berada?
Terima kasih Dewata yang Agung.
Sekarang aku harus mengambil tombak itu.
Kita harus tetap waspada.
Karena kita sekarang masih berada di wilayah Pajajaran.
Dan aku yakin, adikku.
Masih berkeliaran di mana-mana.
Iya, kau benar, Raka.
Aku akan waspada.
Gawat, kita terpergok, adikku.
Apa yang harus kita lakukan?
Sebaiknya kita pergi.
Dari sini.
Dan kita harus melakukan gerakan yang tidak mencurigakan.
Siapa Kisanak?
Itu seperti suara.
Dinda Gentring Manik.
Aku